Yaudah, Papa balik ya.
Lu assalamualaikum ya?
Jangan sekarang ya.
Anaknya Putri ya, Bu Bidan?
Oh iya, betul, Pak.
Pak, operasi transplantasi kornea di Penangnya berhasil, Pak.
Papa ikut senang.
Terima kasih, Pak.
Oh ya, kita cari Elsa ke mana, Pak?
Kemarin operasi transplantasi kornea di Penangnya berhasil.
तपाईँको चुनाव।
Papa senang banget.
Kamu udah bisa lihat lagi.
Alhamdulillah operasi kemarin di Penang.
Nggak ngebangunin mama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.